Memasuki masa PSBB di ibu kota, Transjakarta memberlakukan waktu operasional baru.
Dari laman website resminya, Transjakarta mulai hari ini akan beroperasi pukul 5 pagi hingga 8 malam.
Jadwal ini berlaku hingga Sabtu 20 September.
Sementara itu, mulai 21 hingga 27 September akan beroperasi lebih singkat, yaitu mulai pukul 5 pagi hingga 7 malam.
Keputusan ini diambil dari hasil koordinasi penerapan pola operasi dengan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Perubahan jam operasi untuk sementara ini tidak disertai dengan perubahan rute.
Namun akan dievaluasi setiap 2 hari untuk dilakukan penyesuaian kembali.
Dan mewajibkan penumpang untuk menerapkan protokol kesehatan 3M untuk mencegah penularan COVID-19.